Anda masih di CNN Indonesia Connected, Pemilu Legislatif 2019 ini tinggal menghitung hari ya.
Forum Masyarakat Peduli Parlemen Indonesia atau Formapi mencatatkan.
Nah, temuan menariknya, ternyata sebagian caleg muda yang terdaftar atau mendaftar pada pemilu tahun ini.
Tumbuh dalam keluarga berpolitik atau menyandang privilege keluarga pejabat.
Sejumlah keluarga politisi dan pejabat ikut meramaikan panggung pemilu legislatif 2019.
Tak heran, jaringan patronase melalui jalur keluarga seolah menjadi pendorong untuk terjun ke politik elektoral.
Meski hak untuk aktif berpartisipasi politik adalah hak setiap orang,
Nama-nama caleg muda yang ikut dalam kontestasi politik 2019 kali ini.
Seolah ditantang untuk membuktikan kemampuannya di dunia politik.
Sebut saja nama Hanum Salsabila Rais.
Lekat dengan nama besar sang ayah, mantan Ketua Partai Amanat Nasional Amin Rais.
Yang lebih dulu terjun ke dunia politik.
Hanum diketahui maju sebagai anggota DPRD Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan akan berebut suara di Dapil Sleman Timur dengan kendaraan Partai Amanat Nasional.
Nama lain yang muncul adalah Putri Komarudin.
Anak pertama dari mantan Ketua DPR Ade Komarudin.
Mengaku tergerak untuk maju dalam Pileg 2019 karena ingin melanjutkan perjuangan sang ayah.
Putri berebut suara di Dapil Jabar 7.
Khususnya Karawang, Bekasi, dan Purwakarta.
Ya, ini seiring dengan perkembangan zaman.
Politik juga dituntut untuk regenerasi.
Yang muda belakangan berbondong-bondong mencoba peruntungan.
Entah memang berangkat dari suka atau sekedar coba-coba.
Nggak tahu ya.
Tapi sedikit, tak sedikit maksud saya.
Politisi muda yang lahir dari jaringan patronase keluarga.
Dianggap belum punya pengalaman.
Setidaknya nama besar klan ini jadi bantuan.
Untuk membuka jalan.
Nah, kenyataannya banyak caleg muda.
Yang terjun ke politik elektoral.
Dan sebagian lagi berkat sokongan politik keluarga.
Ini kemudian jadi pertanyaan sejumlah pemilih muda.
Bener nggak sih ini mereka terjun ke politik untuk membawa perubahan?
Atau sekedar melebarkan sayap keluarga dalam kekuasaan.
Bergabung bersama saya salah satu politisi muda.
Ini kalau Anda lihat banner-bannernya di daerah Kabupaten Bekasi, Karawang.
Ada Putri Aneta Komarudin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Apa kabar?
Baik, alhamdulillah. Mbak Puspa, apa kabar?
Alhamdulillah baik.
Ini mungkin kalau Anda yang belum familiar.
Putri ini merupakan putri pertama dari mantan ketua DPR RI.
Ade Komarudin ya.
Di sambungan Avenir dari lapangan.
Juga sudah bergabung bersama kami dari Sleman, Yogyakarta.
Ada Hanum Salsabila.
Ini politisi dari Partai Amanat Nasional.
Kita sapa dulu ke Putri.
Saya ke Putri dulu sekarang.
Putri sekarang sibuk kampanye di mana aja?
Sibuk ngapain aja nih?
Kabupaten Bekasi, Karawang, Purwakarta itu kan tentunya daerah yang jauh ya.
Bisa dilihat jaraknya juga 3 jam, 4 jam.
Kalau misalnya di Jakarta.
Jadi kesibukannya sekarang keliling terus.
Temu muka dengan masyarakat, serap aspirasi gitu.
Jadi kalau dibilang caleg muda mengandalkan sosial media itu sangat tidak benar.
Karena mayoritas warga di sana itu masih banyak yang belum punya akses ke internet.
Contohnya, jadi harus langsung ketemu.
Nggak mungkin kita melupakan mereka-mereka yang sebenarnya paling butuh bantuan kita gitu.
Jadi seperti yang Mbak lihat.
Jadi makanya karena keliling terus selama 8 bulan dan
8 bulan itu KPU sudah memutuskan waktunya diperpanjang untuk kampanye.
Itu agar caleg mengoptimalkan masa kampanye untuk temu muka dengan masyarakat.
Melakukan tugasnya memang untuk menyerap aspirasi.
Bertemu, melihat sendiri kondisi di dapilnya seperti apa.
Jadi saya menggunakan kesempatan tersebut sebaik-baiknya dengan berkeliling terus.
Oke, tapi kalau yang kita bahas sekarang kan karena ada privilege keluarga pejabat nih. Ini.
Ini mungkin jadi beban atau jadi tanggung jawab untuk Putri?
Tentu jadi dua-duanya ya, jadi beban karena saya punya nama besar ayah saya.
Nama baik yang alhamdulillah beliau selalu jaga hingga sekarang gitu.
Jadi tanggung jawab juga karena sepak terjang beliau juga sudah banyak di DPR.
Dan sebagai mantan ketua DPR gitu, sudah banyak perubahan-perubahan yang beliau lakukan.
Sampai kemarin jadi tokoh reformasi parlemen kan dinobatkan.
Jadi saya merasa bahwa apa yang telah beliau bawa itu harus saya lanjutkan.
Tentu dengan lebih baik gitu kan, kita sebagai manusia harus berusaha lebih baik daripada generasi sebelumnya gitu.
Oke, aku harus ke Hanum sekarang.
Mbak Hanum, aku harus tanya nih, apa yang membuat kemudian Mbak Hanum maju sebagai kandidat pileg?
Dorongan orang tua jadi salah satu faktor kah?
Ya, jadi begini Mbak Pus.
Pak, kita kembali pada tema ya, apakah caleg muda yang selama ini banyak berkecimpung akhir-akhir ini.
Itu terutama mereka yang disorot karena bergelimang privilege dari atau keistimewaan karena keluarganya atau orang tuanya adalah pejabat.
Saya rasa saya ingin menggarisbawahi bahwa ayah saya, Pak Amien Rais itu sekarang bukan siapa-siapa, bukan anggota DPR.
Tidak punya jabatan apa pun, bahkan di partai sendiri pun juga sudah bukan ketua MPP.
Beliau hanya ditokohkan begitu, banyak yang menghormati bukan karena posisi beliau.
Bukan karena kedudukan beliau, tetapi memang karena karismatiknya beliau dan juga selama ini konsisten terhadap agenda reformasi.
Sehingga kemudian itu yang dilupakan.
Seolah-olah saya maju.
Itu mendapatkan privilege.
Dan kalau tadi ditanya Mbak Puspa mengenai apa yang membuat akhirnya saya termotivasi untuk maju menjadi ke politik elektoral ini.
Itu sudah lama sesungguhnya saya itu ditawari.
Jadi sejak muda ya, mungkin tahun 2004 kalau nggak salah, saya sudah ditawari dengan oleh PAN.
Waktu itu saya masih usia berapa? Mungkin 22 tahun. Kemudian ditawari lagi tahun 2009 ya.
Waktu itu saya masih bekerja di sebuah stasiun televisi swasta. Kemudian tahun 2014 juga ditawari lagi.
Tetapi saya mengatakan enggak, saya ingin menunjukkan kepada khalayak bahwa saya nanti pun kalau seandainya harus terjun ke politik.
Saya sudah tertempa dahulu dengan pengalaman yang benar-benar bisa dijadikan modal sosial gitu.
Saya pernah menjadi wartawan hampir 4 tahun gitu di sebuah televisi swasta, sekarang udah jadi CNN ya.
Kemudian juga saya juga bikin buku, Mbak, bikin film, penontonnya jutaan orang, bikin buku bestseller terus.
Sehingga ini jadi semacam apa ya, kemudian memotivasi saya gitu. This is the time.
Akhirnya saya harus maju ke politik karena saya nggak ingin visi misi saya hanya tertoreh dalam lembaran buku.
Dan menjadi angan-angan sebuah visualisasi film. Ini harus realistis, harus menjadi realita gitu.
Tapi kalau Mbak Hanum melihatnya saat ini Amin Rais tidak menjadi referensi lah untuk dibilang saya punya privilege dari keluarga pejabat.
Tapi pelajaran dari seorang Amin Rais.
Juga sudah diterpa begitu kan dari kecil?
Jadi kalau seandainya privilege diartikan bahwa keistimewaan hanya karena semata-mata kemudian dijadikan caleg dengan mudah.
Tanpa fit and proper test ya, karena orang tuanya adalah tokoh di partai misalkan seperti itu, atau pejabat dan sebagainya, itu jelas tidak.
Kita Partai Amanat Nasional memiliki mekanisme.
Yang tidak bisa diintervensi oleh bahkan seorang Amin Rais gitu.
Jadi saya maju pun dengan fit and proper test dan kemudian juga lewat pencalekan dari DPC, DPD, kemudian DPW ya.
Dan yang jelas kalau diambil sudut pandang privilege dengan sudut pandang yang lain bahwa privilege saya adalah kemudian saya mendapatkan banyak semacam pengaruh.
Kemudian terekspos dengan dunia politik karena mau tidak mau.
Saya adalah seorang politikus, itulah privilege yang saya dapatkan.
Saya mendapatkan pelajaran banyak, pengalaman beliau setiap malam, ketika makan malam, setelah sholat, kemudian kita berdiskusi dengan politik akhir-akhir ini.
Bahkan setiap hari kita bisa menjadikan diskusi-diskusi semacam itu menjadi sarapan pengetahuan informasi bagi kami.
Sehingga mau tidak mau privilege yang saya dapatkan adalah itu, keistimewaan mendapatkan informasi.
Bagaimana melakukan satu penanganan-penanganan terhadap permasalahan politik seperti itu yang saya dapatkan dari yang tidak didapatkan oleh orang lain karena bukan anaknya Amien Rais.
Itu yang saya dapatkan, bukan hal-hal yang bersifat non meritokrasi.
Oke, tapi saya harus tanya dengan Putri dan juga Mbak Hanum nih ya. Ini masuk sebagai kandidat dari bursa pemilihan legislatif.
Saya harus tanya modal kalian apa sih?
Karena kalau harta, kalau materi kayaknya publik sudah tahu kalian bergelimang harta.
Tapi modal apa lagi? Nah, itu kata siapa ya.
Tapi jawabannya usai jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih di CNN Indonesia Connected. Selanjutnya saya ajak Anda untuk lihat tanggapan dari warganet mengenai tidak sedikitnya nih jumlah milenial yang dicalonkan atau mencalonkan diri sebagai caleg ya.
Dan berikut cuitan yang sudah dikurasi oleh tim sosial media.
Cnn Indonesia. Kita buka.
Oke, yang pertama dari @incitu mencuitkan definisi muda tuh apa sih?
Masa cuma segini caleg bermodalkan nama ortu atau suami, anaknya Yusril Ihza Mahendra maksudnya, istrinya Haritanu, keponakannya Prabowo Subianto, anaknya Hendro Priyono.
Banyak sekali ternyata ya.
Selanjutnya, dari @bayasid mencuitkan, saya kok lebih percaya milenial jadi caleg ya daripada baby boomer atau generasi Z.
Mungkin effortnya luar biasa kali ya.
Berikutnya dari Irf 4 Nori mencuitkan nggak bisa dibantah nih, emang kenyataannya caleg muda yang dapat nomor urut 1 dan 2 adalah anak muda yang bukan cuma bermodalkan gagasan dan visi misi, tapi lebih dari itu.
Itu juga nanti saya akan tanyakan nih.
Dan terakhir dari @HaidarHanafi mencuitkan cita-cita anak muda zaman sekarang nih kalau nggak jadi YouTuber ya nyaleg.
Oke, kita tutup cuitannya.
Boleh dong ngomenin sedikit, YouTuber atau nyaleg kalau jadi anak muda? Jadi
Kalau aku pribadi tuh dari dulu emang udah ngelihat sepak terjangnya papa kan.
Jadi politisi, beliau selalu bertemu dengan orang-orang di dapilnya lagi dan selalu diajak sama beliau melihat kondisi, pengen kasih tahu nih ini wajah Indonesia sebenarnya gitu.
Statementnya nggak jauh beda sama Mbak Hanum tadi ya? Iya.
Masih banyak. Jadi kalau misalnya dibilang privilege, aku setuju banget sama Mbak Hanum. Privilege adalah ketika kita melihat ayah kita berkeliling, terus menyapa masyarakat, terus melihat apa yang sudah mereka lakukan berdasarkan dari hasil berkelilingnya itu. Karena kan
Karena kan banyak juga orang-orang yang masih tidak punya akses ke air bersih, terutama di dapilku yang katanya dekat dari Jakarta, tapi kondisinya sangat-sangat berbeda gitu dari ibu kota.
Terus masih ada juga yang permasalahannya dengan sampah. Hal sesimpel sampah aja menjadi masalah besar di situ.
Jadi kalau misalnya mau dibilang privilege caleg muda bisa apa, ini kita mau bawa hal-hal yang selama ini belum terselesaikan gitu. Misalnya masalah-masalah yang tadi aku sudah sebutkan.
Jadi tentu saja kita membawa warna baru dengan mungkin gaya bahasa yang lebih nyantai gitu kan.
Katanya kalau millennials, tapi lebih bisa lebih mengena kepada audiens yang kita tuju gitu. Jadi suara-suara perubahan itulah.
Oke, kalau tadi pertanyaan saya sebelumnya, banyak caleg muda yang terjun ke politik elektoral, yang khususnya dari keluarga pejabat katakanlah ya. Modal kalian apa?
Kalau mungkin publik taunya ya mereka bergelimang harta gitu. Jadi modal materi kayaknya nggak perlu dipikirin. Modal gagasan, modal visi misi, seperti apa modal kalian?
Kalau misalnya aku dari dulu itu aku modalnya emang anak organisasi.
Jadi dari SMP, SMA jadi anggota perhimpunan pelajar waktu SMA, terus udah gitu ke Melbourne dapat beasiswa jadi ketua Perhimpunan Pelajar Indonesia Australia di Melbourne University, itu kampus aku.
Jadi di situ aku mulai belajar diplomasi, gimana caranya berhubungan sama lembaga pemerintah, khususnya dengan KBRI, KJRI gitu.
Terus baru di situ merasakan bahwa hidup itu bisa lebih besar daripada memikirkan diri sendiri saja. Jadi begitu pulang ke Indonesia, aku ingin mengamalkan ilmu-ilmu yang aku punya.
Setidaknya dengan kapasitas aku ke pemerintahan. Jadi dari situ aku apply ke OJK, lalu jadi pengawas bank asing di situ.
Dan di situ aku belajar bahwa menjadi regulator itu sangat-sangat kompleks. Banyak orang yang gampang nyalahin, mensimplifikasi apa yang terjadi di pemerintahan gitu.
Padahal sebenarnya prosesnya sangat panjang, banyak stakeholders yang harus diakomodir gitu, banyak peraturan-peraturan yang mungkin tidak sesuai dengan market dan seterusnya.
Jadi dari situ aku belajar bahwa selama ini mungkin yang aku kritik itu kalau misalnya aku ada di posisi.
Orang-orang tersebut tuh tidak bisa juga menyelesaikannya gitu. Jadi dari situ aku makin terdorong untuk memberikan apa yang aku punya dengan ilmu dan pengalaman di pemerintahan.
Oke, jawaban singkat. Jadi modal materi mudah atau tidak?
Modal materi itu ya tentu saja perlu ya, karena kan baliho nggak gratis ya kan, spanduk nggak gratis gitu, bikin video ini itu, terus keliling juga kan butuh ongkos.
Cuman kalau misalnya kitanya tidak punya visi misi juga, tidak punya program yang mau dibawa.
Dan tidak menyapa masyarakat, saya yakin tidak akan ada masyarakat yang mau.
Tidak serta-merta nama Komarudin itu menjadi modal satu-satunya saya, karena pemilih ayah saya belum tentu menyukai saya.
Dan saya harus berkenalan kembali dengan mereka, mereka melihat apa yang saya punya, apa yang saya ingin bawa gitu.
Jadi kalau misalnya orang-orang bilang, ah kalau jadi anak pejabat gampang gitu, tidak serta-merta, karena bisa dilihat juga beberapa pejabat pun bahkan ada yang kalah gitu.
Pada saat mencalonkan diri menjadi anggota DPR gitu. Jadi.
Dan begitu pula dengan keluarganya. Jadi sebenarnya privilege yang didapatkan itu salah satunya adalah ilmu politik praktis gitu.
Oke, kita ke Mbak Hanum sekarang. Mbak Hanum, jadi kalau masuk bursa pemilihan legislatif sekarang modalnya apa nih?
Masuk ke dalam masyarakat langsung bawa saya anaknya Amin Rais nggak sih?
Mau saya kasih tahu ya. Jadi saya terjun itu bukan 8 bulan terakhir atau 1 tahun.
Saya udah hampir dari 2011 sejak saya pulang dari Austria. Karena apa?
Saya justru melihat fenomena saya itu mungkin agak aneh gitu ya. Ketika mungkin caleg yang lain itu sibuk mencari bagaimana saya bisa mencari satu forum gitu dari rapat PKK, arisan gitu, pengajian, majelis taklim gitu, biar bisa nebeng, kemudian sosialisasi.
Kalau saya itu diundang gitu. Jadi sampai saya harus nolak-nolak gitu. Dan undangan tersebut karena biasanya juga bukan hanya dalam rangka sosialisasi.
Tapi mereka melihat value yang saya bawa ya, karena saya punya produk gitu, saya punya karya, dan saya rasa masyarakat juga sangat cerdas sekarang ini.
Tidak hanya melihat, oke, saya anaknya Amien Rais, saya dapat keistimewaan ya untuk bisa hadir di sebuah acara, kemudian bagi-bagi APK, kemudian mungkin mengongkosi makanan dan seterusnya, tidak seperti itu.
Tapi mereka malah justru mengongkosi saya.
Gitu, makanan, minuman, bahkan kadang, "Mbak, boleh dong beli bukunya," dan seterusnya.
Jadi ini yang mungkin menjadi satu kelebihan ya mungkin atau keberuntungan atau advantage saya yang memang saya bangun dari awal gitu.
Ketika saya dikenal sebagai penulis, kemudian banyak seminar, workshop, saya mengadakan latihan di berbagai tempat, guru-guru sekolah yang pengen menjadi penulis juga, anak-anak muda.
Milenial, mereka ingin sekali bisa menjadi sineas dan sebagainya.
Ini kemudian saya menjadi sangat mudah untuk dekat dengan masyarakat karena mereka juga menginginkan saya, bukan saya memaksakan diri saya untuk tampil di tengah-tengah masyarakat, tapi mereka menginginkan saya.
Jadi itu yang membuat saya lebih mudah. Dan saya rasa begini Mbak, masyarakat itu udah cerdas ya. Kita lihat di berbagai pilkada juga banyak kok yang anaknya pejabat bertumbangan ya.
Jadi jelas masyarakat kita juga melihat track record, melihat reputasi, melihat modal sosialnya ada atau enggak, hanya ketik atau hanya datang ketika mau pencalekan, situasi seperti baru datang minta pertolongan suara gitu.
Tapi masyarakat juga melihat ini sebenarnya punya apa yang bisa dijual gitu.
Mbak Hanum di Dapil 6 di Kabupaten Sleman ya?
Ya, jadi saya selamat malam seluruh.
Masyarakat Sleman Utara di mana pun Anda berada ya, di Dapil 6 Sleman Utara, mulai Putih Cangkringan, Ngaglik, Pakem, Kalasan, Prambanan, Kemplak dan seterusnya. Saya nggak promosi ya.
Saya lagi nggak kampanye, cuma memberi sosialisasi ya. Mbak Hanum, aku punya satu pertanyaan singkat untuk Mbak Hanum. Ini kan Mbak Hanum ada di nomor urut 1 ya.
Begitu juga dengan Putri yang ada di nomor urut 2 di dapilnya.
Nah, ini jaringan patronase keluarga kalian ini juga mempermudah kalian berdua kah dalam pemilihan nomor urut? Mungkin dari Mbak Hanum dulu, singkat saja Mbak.
Ya, jadi kalau seandainya kita kemudian memendekkan privilege atau keistimewaan hanya karena mendapatkan nomor urut, banyak kok yang nomor urut 1, nomor urut 2 bertumbangan juga kalah dengan yang nomor urut sepatu gitu.
Itu sudah terbuktikan gitu. Mungkin kalau tahun tahun yang lalu karena undang-undang kemudian peraturan juga tidak mewajibkan ada nomor urut ya.
Artinya siapa pun yang terpilih paling banyak partainya kemudian calegnya yang utama akan jadi. Nah, ini kemudian menjadi privilege di situ, keistimewaan.
Jadi saya dapat nomor urut 1 karena saya scoring paling tinggi gitu oleh DPW DPD PAN di sini. Jadi tidak ada sama sekali kemudian pencalekan dikarenakan keistimewaan anak pejabat atau anak Pak Amien Rais atau anak tokoh utama kemudian dijadikan nomor
Saya justru ingin mengingatkan lagi Mbak, privilege itu ada ketika tidak ada sistem yang demokratis di dalam tubuh partai.
Misalnya nih contohnya ya, bukan saya menyerang atau apa pun, misalnya ada seorang ketua umum partai yang sudah 25 tahun gitu ya, nggak berubah-ubah dari dulu itu itu aja, kemudian anaknya bisa jadi menteri padahal nggak punya prestasi. Itu namanya privilege.
Oke, saya harus ke Putri. Jadi ini ada pengaruhnya tidak privilege atau jaringan patronase keluarga dengan nomor urut
Jadi kan seperti yang Mbak tahu, ayah saya juga sakit. Jadi sekarang beliau sudah tidak bisa mengurusi saya juga. Jadi apa pun itu saya berproses masuk Golkar itu karena dulu masuk AMPI dulu gitu. Terus belajar dulu di AMPI, abis itu baru masuk ke DPP Golkar, itu pun jadi ketua departemen. Jadi dari situ saya belajar banyak hal dari senior-senior dan mungkin dengan relasi yang saya bangun gitu, dengan hal-hal yang sudah saya kerjakan di Partai Golkar juga akhirnya mendapat kehormatan untuk mendapatkan nomor 2.
Jadi menurut saya segala sesuatu itu kembali lagi kepada pribadinya masing-masing.
Karena seperti yang tadi Mbak Hanum juga bilang, tidak serta-merta nama itu menjadi jualan gitu kan. Karena kalau tidak ada isinya, siapa juga yang tertarik? Ya toh?
Oke, ini berarti ya politisi muda yang punya predikat atau privilege dari keluarga pejabat juga patut diuji begitu kredibilitas dan juga integritasnya, jangan sampai hanya umbar janji dan juga basa-basi. Setuju?
Oke, Mbak Hanum Salsabila, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami dari Sleman, Yogyakarta.
Puteri Komarudin, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di
Indonesia Connected. Sukses selalu.
Terima kasih, doakan ya.